Juga sih. Mungkin karena kemarin mereka gagal, jadi malam ini mereka mau ketemu. Kan?
Tapi yang penting nih ya, pokoknya malam ini kita harus main cantik.
Yes, akhirnya hari ini Rara bisa ketemu Opa Davin.
Semoga gak kayak kemarin-kemarin lagi deh, banyak halangannya.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Istri gak becus.
Gak bisa banget ngurusin suami.
Cukup, Pak, cukup.
Istri macam apa kamu?
Aku gak mau tahu kalau El itu tahu kamu memperlakukan aku seperti ini.
Sampai.
Tahu, El akan aku perlakukan persis seperti kamu.
Ini gak cukup, cukup.
Bapak kenapa harus tega ini sih sama ibu?
Mau ketampar lagi?
Kamu tenang ya, El.
Mimpi buruk kamu akan berakhir.
Sekarang kita udah bahagia.
Ibu janji, kamu gak akan pernah mimpi buruk lagi.
Gak apa-apa.
Ada di sini kok buat El.
Kok ibu gak bangunin?
Udah jam 6.30.
Iya, tadi kamu ketiduran pulang sekolah.
Ibu tuh mau bangunin kamu.
Cuman kamu kayak capek banget, jadi ibu gak tega.
Panas banget lagi nih, AC pasti rusak.

Pri beresin.
Sekarang kamu mandi ya.
Ibu rapi banget, emang kita mau ke mana?
Ibu mau ngajakin kamu makan duluan. Nggak usah, nggak usah. Kalau makan.
Makan di rumah aja.
kalo makan makan di rumah aja
Pakai daun bawang sama cabai kesukaan ibu.
Bu, kita harus nabung.
Al kan masih sekolah.
Ini kan hari spesial.
sekarang kamu mau kemana
Ibu tunggu 30 menit.
Papa sudah dengar dari Riva.
Soal kamu sama Mel.
Papa yakin kamu memang anak yang bertanggung jawab.
Papa mau bicara sama kamu.
Kamu ikut Papa makan malam di luar ya.
Hubungan kita kan gak sebaik itu, Pa.
Sampai harus makan berdua di luar.
Ada sesuatu yang mau Papa bicarakan sama kamu.
Dan kita perginya juga nggak cuma berdua kok.
Papa mau memperkenalkan kamu sama seseorang yang spesial.
Dan Papa yakin.
Kamu pasti senang.
dan papa yakin

Seseorang yang spesial.
Jangan-jangan papa lagi deket sama perempuan.
Dan makan malam ini udah diatur.
Biar gue ketemu sama perempuan itu.
Gue gak akan pernah mau.
Yang dimaksud papa siapa sih orang spesial itu?
Kalau memang benar perempuan,
Kok bisa sih papa secepat itu ngelupain mama?
Bagi gue, kepergian mama tuh aja.
Kayak baru kemarin.
Rin, udah sejam loh kita nunggu.
Masih sepi-sepi aja lagi.
Bel, sabar dulu dong.
Iya, nanti gue traktir makan.
Kemarin malam tuh boleh ya kita gagal.
Cuma hari ini tuh kita harus dapetin sesuatu.
Karena gue yakin banget si Davin sama si Rara tuh pasti ada apa-apanya.
Ya juga sih.
Mungkin karena kemarin mereka gagal, jadi malam ini mereka mau ketemu.
Kan? Tapi yang penting nih ya, pokoknya malam ini kita harus main cantik.
Yes, akhirnya hari ini Rara bisa ketemu Opa Davin.
Semoga gak kayak kemarin-kemarin lagi deh, banyak halangannya.
Tuh, tuh, tuh, tuh. Eh, itu Rara.
Tuh kan bener, udah pasti tuh.
Wah, ini dia.
Mana tuh? Saya ikut.
Kita harus foto mereka sebagai bukti.
Oh, seneng banget gue berasa main detektif-detektifan gitu.
Selamat datang, Bapak. Sudah reservasi atau belum?
Sudah, atas nama Roy.
Oh, mari saya antarkan ke meja Bapak.
Mau pesan makanan atau gimana, Pak?
Saya tunggu keluarga saya dulu.
Atau saya pesan coffee espresso aja dulu.
baik ditunggu ya pak
Baik, ditunggu ya, Pak.
Mila.
Mana ya? Kok belum datang?
Rifki juga belum datang.

Kan bisa masakin.